Sudah 3 hari ini, pendaki asal Swiss yang menghilang saat mendaki Gunung Semeru belum juga ditemukan.
Taman Nasional Bromo Tengger Semeru akhirnya menggelar operasi pencarian besar-besaran atau Open SAR.
Dengan melibatkan ratusan relawan dan petugas.
Petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru atau TNBTS memutuskan menggelar Open SAR.
Untuk mencari pendaki Gunung Semeru asal Swiss Lionel de Craux.
Ratusan petugas tim SAR gabungan dan relawan dilibatkan untuk melakukan pencarian ini.
Pencarian dilakukan di kawasan Blank 75 yang berada di bawah puncak Gunung Semeru.
Di mana korban tak kunjung turun setelah mendaki hingga ke puncak Mahameru.
Tim kami diturunkan sebanyak 20 orang dari pencinta alam, dari kami dan dari porter.
Untuk sebagai tim advan untuk melakukan pencarian awal.
Sementara untuk fokus pencarian biasanya titik.
Titik rawan itu ke arah Bleng 75.
Lionel Ducraux, 26 tahun, warga negara Swiss, mendaki ke Gunung Semeru dengan rekannya.
Bernama Alice Guignard, warga negara Prancis pada tanggal 3 Juni lalu.
Dan langsung melakukan pendakian tanpa melakukan register ke petugas pos.

yang berada di atas batas pendakian
Juni, dua pendaki asing tiba di kawasan Arcopodo.
Yang berada di atas.

Sampai tanggal 7, Lionel tidak kunjung turun hingga Elis melapor ke petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.